Bah, Abah jangan terus-terusan sedih kayak gini dong, Bah.
Rum mau kasih tahu Abah informasi yang baik.
Ngapain lu ngasih informasi yang baik sama Abah?
Buat Abah saat ini, satu-satunya kabar baik untuk bisa menghidupkan semangat Abah.
Maimunah, di mana lo?
Sepi banget sih. Udah pada tidur kali ya.
Kalau gitu, Rum kasih tahu soal jenazahnya besok aja deh.
Rum gak tega kalau harus bangunin Abah.
Barok. Nih, John, minum. Apaan tuh, Kong?
Ya obat herbal lah, gue kan jualan herbal. Kalau gue di bengkel baru.
Bukannya jualan bebek.
Itu di Pamumpek udah minum nih, bagus buat pertumbuhan otak.
Ya ini bukan buat ngobatin penyakit loh, ini buat ngerangsang pertumbuhan otak.
Ya, setahu Joni sih ya, kalau ramuan-ramuan begini tuh bagusnya buat anak-anak balita, Kong, pas masa-masa emasnya.
Pinter juga lo Jon ya.
Iya, tapi ini bisa juga buat anak-anak seusia lo, usia-usia ABG.
Anak baru geblek, anak baru gede, baru dibilang pinter.
Udah minum, ini juga bagus nih buat pertumbuhan tulang.
Wah, Joni tahu nih. Supaya Joni lebih tinggi lagi kan nih maksudnya.
Udah lah, lo minum cepetan, kagak bakal gue kasih racun lah.
Iya, Kong. Mudah-mudahan nih ramuan ampuh. Biar Joni gedenya bisa jadi akabri.
Kalau cita-cita lu.
Pengen tercapai ya, bukan cuman ngegedein badan doang, bukan.
Ibu kota Peru apa?
Sebutkan satu persatu.
Sehat, Nak. Makan kopi yang banyak ya, Nak ya.
Ngisi waktu aja kok, Pak.
Bang Sulam mau ke mana? Rame banget sih sama Mpok.
Kamu ndak ke mana?
Ayah mau ke sekolah, Joni mau ke kantor.
Kalau kami hendak rumah sakit mau USG.
Kalau nggak salah kandungan Mpok udah lebih dari 4 bulan kan?
Alhamdulillah, jadi bisa diketahuan sekarang anaknya laki-laki atau perempuan.
Kalau udah USG-nya udah bisa dilihat laki apa perempuan.
Aduh, asik tuh.
Bukannya roh gak menghargai keinginan emak.
Tapi lo pengen banget anak pertama.
Ini perempuan, Mak.
Ya kan gue masih boleh dong ngarepin kalau anak lu laki-laki. Gini, gini.
Kan ini mau di USG nih.
Ya mudah-mudahan hasil USG-nya laki-laki gitu roh.
Kan kita udah janji dari dulu ya.
Jabang bayinya mau laki mau perempuan.
Yang paling utama adalah sehat.
Nggak kurang satu apa pun.
Rodiah, udah gak usah berdebat masalah ini lagi.
Dulu kita udah sepakat.
Laki-laki atau perempuan bakal nerima aja.
Jadi sekarang USG nya itu buat periksa kesehatan bayinya aja.
Udah gak usah dipeduliin, mau laki mau perempuan.
Begitu brojol, kita periksa deh.
eh kok keperluan
Bener tuh, Cing.
Kalau Sulam mah setuju banget dah.
Boleh nggak, Rok?
Mak ikut nganter.
Rom malah seneng kalau diantar sama emak.
Iya, ini kan cucu emak juga.
Udah mau boleh ikut.
Waalaikumsalam. Eh, Mak.
Oh, Mali sama Tarmijinya nggak ada di sini.
Tadi sih Bang Mali bilang katanya di tanah wakaf itu.
Ari tanah wakaf teh di mana lokasina?
Bang Tarmiji bilang pokoknya lokasinya itu nggak jauh dari masjid.
Ada di belakang masjid.
Nah, ntar mah jalannya lurus.
Belok kanan sampai ketemu gang kecil.
Nah, Mbak belok kanan lagi.
Terus Umi teh jadi penasaran.
Kamu teh pengurus masjid di dieu?
Jadi gini, daripada kita ngabisin waktu kosong kita di rumah.
Kan lebih baik kalau kita itu ngebersihin rumah Allah.
Dan insya Allah bakal diberkahi sama Allah.
Terus kalau kamu teh sering di sini.
Memangnya kamu teh kerja gitu cari duit?
Ane belum dapat pekerjaan.
Jamal ini kan keponakannya Ustadz Jakaria.
Umi memang gak suka sama Ustadz Jakaria.
Tapi lihat Jamal yang muda dan pengangguran.
Umi jadi merasa kasihan juga ya.
Sebaiknya Umi kasih dia duit rokok deh barang sedikit.
Pertama ya anggap saja sodakoh.
Pasti nanti karena dia berterima kasih ke Umi.
Dia bakal ceritain kebaikan Umi ke keluarga Ustadz Jakaria.
Ustadz Jakaria sekeluarga akan tahu kalau Umi itu sangat murah hati.
Tin, mana dompet?
Sok ka dieu.
ini teh umi
Uang buat kamu.
Umi teh ngerti pisan.
Kalau orang tidak kerja dan tidak mampu seperti kamu.
Kan tidak punya uang.
Hayu atuh diterima.
Ya, anggap saja ini teh.
Lebih baik kalau misalnya emang pengen sumbang.
Lebih baik sumbangkan saja ke masjid.
Bakal lebih berkah.
Bukannya mau nyumbang ke masjid.
Umi saya mau nyumbang ke kamu.
Hayu atuh diterima.
Tidak usah ditolak.
Kamu teh tidak usah malu-malu atuh.
Kan cuma ada Umi sama Entin.
Tidak ada yang lihat gitu.
Sekali lagi terima kasih.
Maaf, aneh nggak bisa nerima uang itu.
Cerdas juga nya ya budak.
Gimana kalau artosnya Umi tambahin?
Iya teh, Umi tambahin.
Sok atuh diterima.
Ya, makasih, makasih.
Ini bukan hak aneh.
Nih uang segini aja kamu tidak mau terima.
Umi teh mau bersodakoh.
Baru nemu aneh orang seperti ini.
Dia mau nyumbang, ditolak malah marah-marah.
Kenapa harus gua kecepatan gila Maimunah?
Maimunah, di mana lu?
Bah, Rum boleh masuk ya?
Abah jangan terus-terusan sedih kayak gini dong, Bah.
Rum mau kasih tahu Abah informasi yang baik.
Ngapain lu ngasih informasi yang baik sama Abah?
Udah percuma, Rom, percuma.
Buat Abah saat ini, satu-satunya kabar baik untuk bisa menghidupkan semangat Abah cuma satu.
Iyalah, Umi perlu pulang, Maimunah.
Tapi kan sekarang beritanya dia sudah kagak ada nyawa lagi.
Jadi kan percuma, Rum.
Sekarang kapan je jenazahnya sampai di rumah?
Rum boleh ngomong kan sama Abah?
Udah deh ngomong deh.
Bah, kemarin waktu Rum ke rumah sakit.
Waktu Rum identifikasi.
Jenazahnya, ternyata jenazah itu bukan Umi, Bah. Hah?
Jadi jenazahnya bukan umi lu, bener nih?
Terus kalau jenazahnya itu bukan Maimunah, siapa Rum jadinya?
Udah ditemuin belum?
Rosi belum tahu, Bah. Umi ada di mana sekarang.
Tapi di mana pun Umi berada, semoga Umi dilindungi sama Allah ya, Bang.
Kita juga nggak boleh, kita nggak boleh putus berdoa untuk Umi.
Maimunah, di mana lu Maimunah, ya Allah?
Reaksinya gimana kalau dia tahu itu bukan mayat umi lo?
Ya, sekarang sih Rum berharap Abah berdoa aja demi keselamatannya Umi, Cing.
Iya dah, moga-moga ada titik terangnya.
Kalau Nini lu tuh dari semalam di kamar.
Nah, aki lu tuh si friend dari semalam ada di luar.
Semalaman di luar? Ngapain di luar?
Udah deh, lu ikut gua aja.
Kita mau ke mana sih, Cing?
Nah, kan lu nanyain ke mana Friend Daud.
Astagfirullahalazim. Ya Allah, Cing, itu Aki ngapain di situ?
Mana gua tahu mau ngapain dia di situ.
Rum baru ngeliat Aki kayak gitu deh, Cing.
Aki kenapa sih? Bikin Rum bingung deh.
Nah, lu aja bingung, apalagi gue.
Kan lu tau gue CS sama dia.
Tahu mau ngapain tuh aki-aki di situ.
Jadi gue bingung juga.
Emangnya Adi sejak kapan di situ?
Sejak semalam.
Tawarin makan diem.
Udah sekalian gue diemin.
gue pikir sih kayaknya
Pikir sih udah kelar, masih betah nongkrong di situ.
Sebenarnya kenapa sih Ki Daud ngelakuin itu?
Mana gue tahu, Rum.
Maunya apa tuh aki-aki di situ?
Manusia zaman sekarang tuh, Rum, banyak yang aneh-aneh.
Udah deh, Rum samperin dulu ya.
Nyantai dulu mendingan.
Ki, Aki ngapain sih di sini?
Denger Rum kan?
Apa harus Rum sentuh kali ya?
Ah.
Ya ampun, Ki. Cing.
Apa tuh?